Rumah Toto Santoso Hadiningrat yang mengklaim sebagai Raja Keraton Agung Sejagat di Sidoluhur, Godean, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta sepi.
Rumah di Godean ini adalah rumah kontrakan dan ia membuka usaha angkringan.
Rabu dini hari, rumah Toto digeledah aparat dengan membawa sejumlah barang bukti.
Rumah yang jauh dari kesan mewah ini tertutup rapat, sementara angkringannya juga tutup.
Hanya ada sebuah mobil dan 4 sepeda motor di depan rumah, dan meski sepi masih ada beberapa orang yang berada di dalam rumah yang merupakan pengikut Keraton Agung Sejagat.
Menurut warga, rumah ini biasa digunakan untuk mempersiapkan ritual, namun warga tidak menduga akan digunakan dalam kegiatan Keraton Agung Sejagat.
rumah ini juga digunakan untuk memperbaiki perjalanan ke tempat berikutnya dan juga untuk memperbaiki perjalanan ke tempat berikutnya